Kamu bilang ke mama seharian kamu ngurusin ban kempes.
Ternyata kamu ketemu sama papa.
Kenapa sih, Indra?
Kenapa sih kamu tega begitu?
Kamu minta pembelaan.
Udah pulang kau ternyata.
Dek, abang dari tadi nungguin kau di sini.
Dek, tadi adek lewat mana masuknya?
Lewat belakang, Adek, ya?
Gak usah disapu.
Ah, cemana dek ini?
Lihat itu ha, udah abang bersihkan semua, Dek.
Apo lagi mau disapu?
Is, adek ini kalau lagi merajuk gitu.
Mukanya cantik kali, Dek, ya.
Ih, terserah Bang Fadil deh.
Indri mau mandi, mau sholat maghrib, mau belajar.
Paten kali ya, Dek ya.
Malam Minggu pun belajar, Adek.
Udah pulang aja lah aku.
Ah, lemah sekali kau. Ayolah kayak biasa kita tos. Shh, jangan berisik.
Akhirnya datang juga kau, Wak. Dari tadi aku nungguin kau di sini, Wak. Baru mau pulang aku. Ya udah, pulang aja kalau.
Gitu. Nah, kan, kayak gitulah kau, nggak enak kayak gitu, Wak. Belum ngobrol kita ini, Wak. Bang Andri.
Lo ngapain cium tangan sama gua? Ah, abang ini tak cemana ya kan? Namanya pun awak sama calon abang ipar. Jadi
Harus sopan lah, Bang. Ya, Pak ya.
Ini pun calon rumah awak nanti ya kan.
Lemas sekali muka kalian, weh. Wak. Assalamualaikum. Ah, tak kayak mana Cindra ini?
Kalau mama nggak nanya, kita belaga lupa aja.
Gimana tadi siang?
Masalah papa. Itu mah. Itu mah kita nggak sempat ke mana-mana. Ban motornya Indra pecah.
Iya, mah. Masa seharian hanya ngurusin ban yang pecah? Iya, mah. Jadi ban motor Indra kan kecil.
Tuh mah, nggak kayak ban motor standar. Nah, terus nggak semua bengkel tuh punya ban dalamnya mah.
Muter-muter mah, cuman nggak ketemu. Iya.
Kenapa lo gak terus terang aja sih?
Gak perlu juga ngasih tau ke mama.
Yang ada nanti malah mama kepikiran.
Yang penting kan papa gak pacaran.
Terus gimana kalau besok papa jemput cewek itu lagi?
Papa kan udah janji.
Ya kasih tau mama lah.
Aku mau beli baju senam.
Untuk ibu hamil.
Itu loh, Beb.
Nggak usah, Beb.
Kan bagus, Beb.
Nih tuh bagus.
Kita ndak usah datang lagi ke rumah Bu Aminah.
Penuh.
ya gitu mah
dia bilang sendiri sama akang
dia bilang sendiri sama akang
Dia bilang sendiri sama Akang.
Kok jahat sih?
Makanya Akang janji gak mau bawa dia lagi.
Dia bilangnya tadi.
Kang, pasti ada sebabnya, Kang.
Gak pernah, Ma.
Ya nggak mungkin lah, Kang.
Pasti akan genit-genitan.
Nggak pernah, Ma.
Akang ngaku-ngaku duda sama siapa pun.
Akang janji gak mau bawa dia lagi.
Udah Akang blok.
Indra sama Andri juga tahu.
Andri udah tahu.
Bisa aja dia punya nomor lain.
Atau ganti nomor terus hubungin Akang lagi.
Terus akang mesti gimana, Mak?
Pokoknya Minah gak mau tahu.
Pokoknya mulai.
Mama mau ke mana?

Kenapa sih kamu bohongin Mama?
Kamu bilang ke mama seharian kamu ngurusin ban kempes.
Ternyata kamu ketemu sama papa.
Kenapa sih, Indra?
Kenapa sih kamu tega begitu?
Kamu minta pembelaan.